Lu dateng-dateng nendang panggung.
Baru putus sama pacarnya bisa nyamber ke yang lain.
Kayak gak punya hati.
Nyamber gimana maksud lu?
Woi.
Tanyain malah diem aja.
Eh, emang lo tau maksudnya si Gio apa ya?
Gimana caranya penuhin syarat dari Mel ya?
Karena saya nggak yakin.
Pangeran mau diajak dinner sama Mel.
Padahal kan ini menyangkut masa depan saya sama Bu Nawang, Jo.
Gimana kalau kita tekan lagi aja Pak Alex, Pak Bos?
Siapa tahu si muka playboy itu mau nurut.
Sampai Alex kehilangan rumahnya.
Pangeran juga tetap gak mau datengin Mel.
Pak Bos, aku ada ide.
Gimana kalau kita lakukan gencatan senjata aja, Pak Bos?
Siapa tahu berhasil.
Gencatan senjata gimana sih maksud kamu?
Harusnya lo gak usah bersikap keras gitu ke Atta.
Jadi begini kan? Lo sih.
Kok lo malah belain Ata sih?
Mentang udah seband sama dia, lo bela-belain dia.
Lagian gue tuh gak suka sama sifatnya.
Atta kayaknya nge-flirt cewek lain deh.
Maksud lo cewek lain siapa?
Lo salah paham aja kali.
Jadi nggak salah paham kayak gini.
Lagian gak ada kok yang perlu diomongin.
Gue harus berangkat kerja nih, Cit.
Maaf banget ya.
Gue duluan ya.
Lo ditemenin sama Rizky ya.
Mendingan gue antar lo aja.
Kan Citra masih butuh teman curhat.
Gak apa-apa kok, Put.
Gue bisa pulang sendiri.
Ya udah kalau gitu.
Ya gue gak mungkin lah.
Biarin lo pulang sendiri.
Kan lo lagi galau banget.
Gue bisa pulang sendiri kok.
Gue balik sekarang ya.
Lagian lo gak mau nyelesain masalah lo sama Atta.
Put, lo kenapa sih?
Gue kepikiran aja soal Citra.
Kayaknya masalah dia sama Atta tuh cuma gara-gara salah paham deh.
Tapi emang citranya jadi posesif banget sih.
Ya biarin aja mereka ngurusin urusannya sendiri.
Gue yakin mereka juga pasti bisa kok.
Gak usah dibikin pusing.

Kamu sudah mengganggu jam tidur siang saya.
Ngapain kamu gendang-gendang drum itu? Hah? Lah.
Kok Pak Niko ada di sini?
Rumahnya Pak Niko tuh persis di belakang kafe.
Sorry, gak tahu.
Eh, sekarang kamu keluar.
Pak, kok keluar sih, Pak? Saya kan lagi latihan ini.
Lagian Bapak juga ngapain tuh di sini?
Pakai tidur segala, udah siang juga.
Udah kayak balita tau gak sih?
Berarti kamu sudah berani meledek saya.
Eh, denger ya.
Band kamu tidak tampil lagi di sini.
Itu Pak Niko mah suka mainnya ancem-anceman.
Pak Niko udah maklumin aja.
Atta nih lagi galau.
Biarin dia berkarya.
Salah saya apa?
Salah drum ini apa sampai kamu pukul-pukul begitu?
Saya janji gak bakal main drum kenceng-kenceng lagi.
Lagian juga bapak nih kayak nggak pernah muda aja sih, nggak pernah galau ya.
Oh, begitu ya.
Saya tidak peduli kamu itu lagi galau, lagi patah hati, lagi sakit hati.
Yang penting kamu hanya boleh main drum ini pada saat jam kerja.
Kalau bukan jam kerja, nggak boleh.
Ya, Pak, ya.

Kalau kamu mengganggu saya lagi, hah? Kamu dan band kamu tidak boleh main di kafe kenangan ini lagi.
Makanya lo jangan macem-macem mau Pak Niko.
Dia mah emang doyannya ngancem-ngancem begitu.
Enak aja kok lo jadi ngetawain gue sih? Hah?
Lu sih aneh-aneh aja sama Pak Niko.
Dia tuh gak bakal ngerti mau lu jelasin sampai besok juga kalau galau-galauan mah.
Emang si Pak Niko itu gak pernah apa berantem sama bininya atau bininya cari ulah gitu sama Pak Niko?
Tuh, dia pacaran aja gak pernah.
Oh iya, gue tahu maksudnya perjaka tua.
Oh iya bener juga, ntar dimarahin lagi.
Sekarang lo boleh nyuekin gue.
Pede abis sih lo.
Siapa juga yang mau jadi cewek lo?
Siapa sih yang gak mau?
Lihat aja, sebentar lagi.
Manusia kulkas bin nyebelin itu bakal jauhin lo.
Lo ngancem dia apa lagi? Kalau kamu mau rumah papa kamu kembali.
Maksud gua. Sumpah, tapi lu kocak banget tadi. Kan bener kan gue.
Ada yang nggak aman. Apa lu? Datang-datang nendang panggung. Gak apa-apa. Gue kadang
Suka bingung aja sama orang. Baru putus sama pacarnya bisa nyambung.
Ke yang lain. Kayak nggak punya hati. Nyamber. Nyamber gimana maksud lo? Woi, ditanya.
Si Dinda aja gak tau maksud lu apa.
Makanya gak usah ngambek-ngambekan.
Oke lah nih berarti.
Panggung udah siap perform nih.
Takutnya nanti kalau acara berlangsung kan ada pengganggu, nggak enak.
Saya ke sana deh.
Ini orang kayaknya pas lahiran dulu nyokapnya kagak pernah disusuin deh.
Ke mana sih?
Mau dicariin dari dalam gak ada.
Di sini juga gak ada.
Udah tanyain ke teman-teman juga, gak ada yang tahu, gak ada yang lihat dia di mana.
Atau ke kafe.
Kenangan duluan ya?